Hari ya?
Ini kan ibu.
Acil lah.
Gila, urusan itu sudah selesai itu.
Kasian deh lu.
Mau jadi pahlawan.
Kalau udah sampai, Mak.
Gue mau ngelabrak setan-setan.
Yang bikin berisik di pos ronda.
Akhirnya ada juga yang berani ngelabrak.
Anaknya Pak Komar.
Abang itu lagi janjian sama.
Housekeeper abang.
Kiper? Penjaga gawang?
Anak kuping gua nggak tahu pembantu.
Atau lebih tepatnya disalahgunakan.
Ini ya pos rondanya.
Terus katanya itu ya.
Dia itu susah tidur.
Karena ada anak-anak setan.
Yang ngapain di pos ronda ini?
Yang ngeband di sini itu kita, Pak.
Bukan anak-anak setan.
Itu kan kata Ponirin.
Kalau adik cantik pasti buka.
Mungkin anak-anak yang lain.
Oh, ya udah kalau bapak lagi nungguin pembantu bapak ya tungguin aja sana.
Abang, Dek, Dek, Dek mau ke mana? Dek. Cil. Oh. Adik.
Mau ke mana ya? Mau ngejar.
Setan kok dikejar?
Bawel kamu mah. Pengen dicobain.
Belah pengen dicoba.
Kan yang itu belum.
Kamu kan istri kedua saya, Moto.
Pak Komar, lagi nyantai nih.
Tetangga udah beli motor lagi.

Ini mah tanah-tanahnya udah strategis.
Udaranya juga masih fresh.
Pak Tohari tunggu. Ada apaan tuh lari-lari? Bagi-bagi sembako kali, Pak. Iya, ayo kejar.
Ayo, Pak. Pak! Ma, Markona, Ma, Ma, Ma Markona, Ma, Ma. Apaan sih lu teriak-teriak? Gawat, Ma, gawat. Itu Pak Komar lagi ngejar maling.
Ngapa gua kagak diajak? Katanya laki bini kudu kompak, bagaimana sih? Oh, gua hajar juga.
Tuh maling ya. Mak, mak, mak, mak. Apa lagi? Ayo pinjam senjatanya, Mak.
Nih, jangan sampai rusak, inget ya. Iya, Mak.
Tunggu. Ada apaan? Ngejar mobil, udah ikut aja.
Ada apa ya? Kenapa lu dikejar-kejar Pak Komar? Pak Komar.
Aduh, Pak Tohari. Kenapa bisa begini?
Ternyata bukan maling ya.
Hus, bukan maling. Ini teman saya, pengacara terkenal sukses Pak Tohari.
Bukan pengacara, advokat. Itu mah buah-buahan. Udah, lu mau masih plesetan aja, itu mah udah kagak mungkin.
Masak ngapain kek?
ngapain sih lo pada gini gitu baik
Gue
Ngejar laki gue.
Lah, emang lakinya kenapa?
Ngejar maling.
Gue yang jadi bininya kagak bisa kalah.
Mesti ngikut ngejar maling juga.
Pok, gue juga ikut dong.
Pak Tohari kok bisa lupa ya?
Ada janji sama Pak Komar untuk menikahkan anak-anaknya.
Bukannya saya lupa.
Aduh, bagaimana ngomongnya ya? Jadi kagak enak ini.
Begini, Pak Komar ini kan hidupnya terlalu sederhana.
Sederhana. Ininya. Level hidupnya.
Memang orang yang terlalu sederhana itu memang sangat mudah untuk dilupakan.
Kenapa orang-orang itu masih di situ ya?
Oh, mereka mempedulikan keselamatan saya.
Kebetulan saya dianggap pahlawan di kampung ini.